Ini akibatnya kalau lu nggak dengerin omongan orang tua.
Udah, lagi sedih.
Coba dari dulu lu dengerin omongan gue.
Nggak akan kayak begini jadinya.
Iya, Pak. Empi minta maaf.
Tidak aktif atau.
Teleponnya Pak Rijal nggak aktif, Beb.
Lah, terus kita mesti tanya ke siapa ya, Beb?
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Tapi kalau misalkan ke klinik terus hasilnya negatif gimana, Beb?
Kalau klinik bilang negatif ya.
Supaya pasti, supaya jelas.
Kalau enggak, ke kliniknya Bu Amin aja, ya.
Ya wes, yuk. Iya, yuk, yuk, yuk.
Pakai mobil sendiri.
Bang, kagak ada apa tuh yang bisa diteleponin.
Kita telepon siapa dong?
Emang abang gak ada tuh temen yang punya anak perjaka?
Di situ kamar.
Bener nih, pacarnya si Andri cakep banget.
Maaf, Mida, Ambo tidak mau bergosip.
Dilarang sama suami Ambo, udah habis.
Mida yang cerita, Uni dengerin aja.
Ke samping saja.
Aduh, suami Ambo udah habis di dalam.
Memangnya udah habis nggak kerja?
Ini kan hari Minggu, Mida.
Coba dari dulu lu dengerin omongan gue.
Nggak akan kayak begini jadinya.
Katanya temenmu ulang tahun, nanti telat.
Sebentar, sebentar sayang.
Mama mau jawab dulu pertanyaan Kak Kelly ya.
Nggak ada tekanan.
Oma ini selalu membantu.
Andri ini orangnya rajin membantu.
Dan dia ini idola keluarga.
Dia itu perhatian.
Sekali sama orang tua, sama oma dan adik-adiknya.
Goreng terus sampai hangus.
Dia nggak kayak.
Saya yang manage semuanya.
Luar biasa sekali.
Kalau ada.
Makanan ya baru.
shut up arkasi kita di sini
mak namanya udah apa
aku mau gabung's

ini nanya ke si siapa
dua duanya tidak entertainment
Mahal.
Jadi cewek itu gak boleh jual mahal, Mas.
Anak ibu tuh ganteng-ganteng semua, Mas.
Apalagi Kak Indra.
Bantuin nyari Mama dong.
Saya ndak tahu.
Anak bujang yang udah bujang.
Nah, lu bawa deh ke rumah gua.
Pura-pura jadi pacarnya Selfie anak gua.
Kalau SD itu bocah, bukan bujang. Ah.
Masa kakak punya anak sih?
Kalau masih ada sih nggak mungkin gue buka-buka beginian.
Udah semua, kagak ada lagi.
Ngapain sih di kamar melulu, suruh keluar.
Coba lihat di handphonenya dia, siapa tahu ada yang masih bening, yang belum dihubungin.
Karena udah tua.
Tapi papanya anak-anak selalu bantu kalau ada apa-apa.
Oma juga bantu.
Emak juga selalu bantu.
Ya. Anak-anak bantu juga.
Oma membantu gimana?